Pembukaan gerai pertama Subway di Indonesia di Mall Cilandak Town Square atau Citos, Jakarta Selatan pada 15 Oktober 2021 mendapat respon tinggi dari masyarakat.
Antrean pengunjung yang hendak mencicipi makanan cepat saji asal Amerika tersebut nampak membludak hingga keluar resto sehingga membuat pengelola memberlakukan sistem penomoran untuk mencegah penumpukan.
Antrean warga seperti ini bukan hanya sekali saja terjadi di Indonesia.
Sejumlah gerai makanan yang produknya viral di media sosial mengundang masyarakat untuk partisipasi dan tak ingin ketinggalan.
Sebut saja antrean yang sempat terjadi saat pemesanan BTS Meal McDonald's pada Juni 2021 lalu.
Antusiasme penggemar atas kehadiran produk makanan siap saji kolaborasi McDonald's dengan boyband asal Korea Selatan BTS tersebut berbuntut.
Dikeluarkannya sanksi penutupan puluhan gerai McDonald's karena kerumunan yang terjadi dinilai melanggar protokol kesehatan.
Kami pun mencoba mencari tahu alasan pengunjung rela antri untuk mencicipi sajian ini.
Sekarang belum dapat. Pernah nyobain yang di luar?
Negeri, Kak? Pernah di Thailand. Nah. Antusias juga ya, soalnya pecinta kuliner. Karena sering lihat drama Korea juga kayak. Oh, jadi makanya penasaran gitu ya? Iya, penasaran banget. Tapi sebelumnya udah pernah nyobain belum sih? Belum.
Jauhan, karena di Korea kan.
Dalam istilah psikologi, fenomena ini pun disebut FOMO atau Fear of Missing Out.
Sani B. Hermawan, psikolog anak dan keluarga menyebut,
FOMO yang terjadi di tengah masifnya pengaruh sosial media dapat diartikan sebagai sebuah perilaku untuk mengejar sesuatu yang viral karena adanya keinginan untuk diakui.

FOMO bisa berdampak negatif pada diri seseorang.
Sehingga sangat penting untuk bisa mengenali gejala FOMO secara berlebihan yang muncul pada diri seseorang.
Ketika misalnya dia kehilangan momen itu, dia merasa dia jadi gagal gitu.
Dia merasa dia nggak kekinian, dia merasa dia kecewa sekali dengan dirinya karena kehilangan momen itu misalnya.
Atau dia merasa menjadi orang yang mungkin tidak diakui di lingkungannya gitu.
Itu yang menjadi indikator.
Ini menjadi indikasi bahwa ada gangguan serius mungkin ya yang secara psikologis di orang tersebut.
Lebih lanjut, Sani mengingatkan, segala sesuatu yang terjadi dalam hidup bisa dikendalikan dan dikontrol.
FOMO bisa memiliki dampak serius jika tidak diatasi.
Salah satu cara mengatasinya adalah mereka harus punya rencana dalam hidup.
Seperti fokus dengan cita-cita atau hobinya.
Kesadaran inilah yang akan mengembalikan mereka kepada
Realita yang berguna untuk jangka panjang.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.